TPA Piyungan itu seharusnya sudah stop sejak 2016, tapi kemudian diperluas.
Kalau saya melihat ada dua aspek, satu kesejahteraan ternaknya.
Kedua itu ada kemungkinan cemaran-cemaran senyawa beracun.
Seperti logam berat ataupun bakteri patogen yang pasti akan masuk dalam tubuh si sapi itu.
Berkah pariwisata menjadi tulang punggung aktivitas perekonomian masyarakat di wilayah ini.
Yogyakarta tak akan habis pesonanya.
Wilayah ini identik dengan kentalnya tradisi, keramahan masyarakat, dan daya tarik wisata.
Dari aturan yang berlaku, tempat penampungan sampah sementara atau TPS.
Sebenarnya sudah tidak bisa lagi menampung jenis sampah organik dan plastik.
Pak Johannes, semenjak awal Januari warga udah harus milah sampah sendiri.
Nah, yang masuk ke depo ini berarti sampah dari warga itu sampah apa aja, Pak?
Seharusnya sampah yang masuk ke depo adalah sampah organik sama residu.
Yang lain nanti kalau dipilah dari rumah Nanti bisa dimasukkan ke bank sampah. Harusnya tangga.
Gitu. Tapi ya kayak gini kenyataannya.
Saya lihat masih banyak aja nih, Pak. Iya.
Masalah pengelolaan sampah kian rumit.
Karena keterbatasan.
Tempat penampungan akhir yang dimiliki provinsi ini.
Selain mendapat berkah dari pariwisata,
Yogyakarta memiliki sebuah permasalahan mendasar, yaitu adalah pengelolaan sampah-sampah seperti ini.
Tiga wilayah di provinsi ini yaitu Bantul, Sleman, dan Kota Yogyakarta.
Ternyata belum memiliki tempat pengelolaan atau pembuangan akhir untuk sampah-sampah seperti ini.
Lalu ke mana kemudian sampah-sampah ini akan berakhir?
Dinas Lingkungan Hidup Provinsi Daerah Istimewa Yogyakarta mencatat.
Setiap harinya TPA Piyungan menampung sekitar 700 hingga 900 ton sampah dari tiga wilayah tadi.
Baik Kabupaten Bantul, Sleman, dan Kota Yogyakarta memang sangat bergantung dengan keberadaan TPA Piyungan.
Sebagai tempat pembuangan sampah akhir dari wilayah masing-masing.
Hal ini membuat penumpukan sampah di TPA ini begitu cepat terjadi.
Dan berdampak dengan lingkungan sekitar.
TPA Piyungan di Kabupaten Bantul memiliki luas 12,5 hektar dan terbagi menjadi dua zona.
Sejak 1996, TPA ini menjadi lokasi pembuangan sampah dari tiga wilayah.
Beban sampah yang begitu berat membuat dua zona utama yaitu A dan B.
Ditutup sementara sejak November 2020.
TPA Piyungan itu seharusnya sudah stop sejak 2006.
Tapi kemudian diperluas, masih bisa menampung beroperasi.
Tapi seiring itu juga sering buka tutup oleh masyarakat.
Kemudian itu akhirnya memang ya kapasitas TPA itu sampai detik ini harusnya itu sudah berhenti.
Kelebihan kapasitas penampungan di TPA Piyungan sempat membuat tiga wilayah kewalahan.
Pada Mei dan Oktober 2020.
Dinas Lingkungan Hidup Provinsi Daerah Istimewa Yogyakarta.
Menutup TPA selama beberapa hari karena masalah kapasitas dan protes warga sekitar.
Sementara ini tempat lahan di TPA Piyungan juga tidak tambah besar, tidak tambah dalam.
tidak tambah dalam
Sehingga pasti pada titik tertentu ada keterbatasannya.
Sehingga untuk menangani sampah kita akan berlakukan dari hulu.
Jadi pengelolaan sampah harus selesai sedekat mungkin dengan sumbernya.
Penutupan dua zona TPA membuat Pemprov saat ini mengaktifkan zona transisi di lahan seluas 2,1 hektar.
Zona ini digunakan sementara dengan harapan dua zona lama bisa digunakan kembali.
Di zona transisi itu 6 bulan ke depan sejak November itu kan masa pemeliharaan bangunan.
Jadi sekaligus untuk uji coba bangunan, maka dari zona A dan zona B untuk sementara kita alihkan ke zona transisi.
Tetapi juga bukan berarti kemudian zona A dan zona B itu kita tutup begitu, karena memang ada proses dekomposisi juga.
Aspek sosial tak luput terdampak dari masalah di Piyungan.
Warga di Dusun Banyaan 3, Desa Situmulyo, Kecamatan Piyungan merasakan dampak serius karut-marut pengelolaan TPA.
Bau tak sedap dan aliran air limbah sampah atau lindi menjadi masalah utama di dusun yang berjarak
aspek sosial tak luput terdampak dari masalah di piungan
Ini saluran yang biasa dipakai.

Kondisinya bagaimana sekarang?
Jadi gini, memang dulunya ini digunakan untuk irigasi warga.
Tetapi dengan adanya TPST sampah itu yang belum ada pengelolaan secara bagus ya limbahnya, itu memang hanya mengalir lewat irigasi ini.
Jadi tidak bisa digunakan sama sekali.
Nah, kondisi airnya ini sekarang ini kayak udah keruh nih Pak. Atau.
Memang keruh begini atau bagaimana? Ya.
Ini mending mas.
Padahal keruh ya Pak?
Kalau kita lihat apa namanya setelah apa itu lindi ya, sebelum mengairi sawah itu memang hitam.
Ini kan sudah kecampur air hujan dari sawah-sawah itu sehingga airnya agak encer gitu.
Warga berharap pemerintah serius memperhatikan masalah ini.
kalau kesenggolnya jatuh
Bagi sebagian orang, tempat pembuangan sampah seperti Piyungan adalah lokasi yang jauh dari layak untuk mencari nafkah.
Namun untuk sebagian yang lain, lokasi ini adalah sumber penghidupan yang nyata.
Salah satu sisi unik dari TPA Piyungan di Yogyakarta adalah kehadiran ratusan hewan ternak seperti sapi yang ada tepat di atas tempat pembuangan akhir Piyungan.
Para sapi bahkan mencari makan di tempat ini.
itu tempat yang paling penting
Berada di atas gundukan sampah dan hidup berdampingan dengan para pemulung di TPA ini.
Dinas Pertanian dan Ketahanan Pangan Provinsi Daerah Istimewa Yogyakarta mencatat.
Pada 2015, jumlah sapi di TPA Piyungan mencapai lebih dari 2.000 ekor.
Jumlah itu kemudian berkurang seiring penutupan dua zona lama.
Saat ini tercatat lebih dari 500 ekor sapi yang mencari makan di tempat sampah itu.
Jadi memang ada kesulitan-kesulitan yang dalam rangka penegakan aturan ini menjadi tidak clear ya.
Karena memang yang diatur sesuatu yang sebenarnya tanpa aturan pun harusnya sudah tidak dilakukan, sudah tahu gitu.
Makanya seperti itu.
Meskipun himbauan itu.
Arahnya ke mana juga nggak ngerti.
Aktivitas di TPA Transisi Piyungan begitu hidup.
Ratusan sapi seolah berlomba dengan para pemulung mengais rezeki.
Berdampingan sama sapi nih Pak ya.
Iya, ibaratnya capek itu sudah terbiasa.
Pernah ada kayak pemulung juga kesenggol atau gimana?
Pernah ada nggak? Pernah, pernah.
Lalu kami bawa ke rumah sakit.
Itu diadakan suatu.
Oke, jadi kalau kesenggol ya jatuh pemulung ya Pak.
Iya, kapalnya jatuh.
Siapa ya, Pak? Dari lagi.
Sesekali mereka harus berjibaku dengan alat berat yang bertugas menata sampah di TPA.
Dari keterangan pemulung setempat, pemilik sapi-sapi ini sebagian besar adalah pemulung juga.
Sapi-sapi ini, Pak, yang punya siapa sih, Pak? Ya.
Sapi-sapi ini yang punya warga masyarakat sekitar TPST ini.
Jadi sapi-sapi yang dulunya dari awal pembuangan itu warga masyarakat melepaskan sapi.
Sehingga dengan dilepaskan di sampah ini, sapi menjadi gemuk, menjadi cepat besar.
Sehingga berujung warga masyarakat TPST melepasliarkan sapi yang ada di TPST Piyungan.
Makannya apa, Pak, sini sapi itu, Pak?
Sapi itu makannya ada sayur-sayuran, buah-buahan, lalu nasi sama roti.
Dengan bantuan Sumaryono, saya menemui salah satu pemulung yang memiliki sapi di TPA ini.
Sukijan bersama istri adalah pemulung yang beraktivitas sehari-hari di TPA Piyungan.
Pekerjaan ini sudah ia lakoni sejak 1990.
Pria 58 tahun ini memutuskan beternak sapi karena tergiur dengan kemudahan memelihara ternak di TPA.
Jika tidak mati karena penyakit, sapi peliharaannya bahkan bisa dijual dengan harga normal.
Kenapa ya Pak mutusin akhirnya sapinya dilepas di tempat pembuangan sampah ya Pak? Alasannya mungkin. Ya. Apa ya? Lebih apa ekonomis kali ya Pak ya? Iya. Atau gimana? Lebih mudah ya.
Lebih mudah daripada cari rumput.
Sejauh ini Pak, sapi ini dijual apa?
Ada yang dijual, ada yang mati.
Ada yang itu. Kalau yang dijual itu ada aja.
Sukijan sendiri membiarkan kedua belas sapinya mencari makan dari pagi hingga sore.
Sapi-sapi miliknya bahkan sudah dilatih untuk kembali ke rumah Sukijan yang letaknya masih di kawasan TPA.
Karena dulu itu mudah dilepas di sampah itu tidak mencarikan makan.
Kalau sekarang kok mencarikan makan sudah sulit makannya sapinya.
Dinas Pertanian dan Ketahanan Pangan Provinsi menyebut.
Ada unsur kesengajaan dari pemilik sapi untuk membiarkan hewan ternak mencari makan di TPA.
Lebih kepada mereka mencari keuntungan dengan cara sederhana.
Dengan punya sapi tanpa dikembalain, tanpa dikasih makan.
Dia tetap hidup, bahkan ya gemuk.
Sementara kalau orang yang nggak tahu, harga jualnya nggak beda.
Bagi orang yang nggak tahu nggak beda.
Pakan sapi yang berasal dari tempat sampah berpotensi menimbulkan berbagai penyakit.
Meski sapi-sapi di Piyungan tampak gemuk.
Cemaran bakteri dan limbah kemungkinan besar sudah masuk ke dalam tubuh mereka bersama apa yang dimakan.
Kalau kita melihat sapi ada di tempat pembuangan akhir itu.
Satu aspek pertama itu sebenarnya kayak animal welfare.
Isu yang sekarang lagi berkembang, atau kesejahteraan ternak itu.
Ternak itu kan sebenarnya butuh lingkungan yang nyaman.
Pakan yang sesuai dan kemudian tentunya ada air.
Nah, kalau di Piyungan itu kan sebenarnya ya sapi ya makannya di situ.
Ya ada sayuran, limbah sayuran dimakan, kemudian kadang ya plastik, ada makanan dengan campur plastik jadi makan kayak gitu.
Kemudian yang kedua itu ya air gitu.
Padahal kalau semuanya di dalam sampah ini kan kita nggak tahu.
Dan banyak memang kandungan cemaran kayak bakteri patogen, kemudian ada logam berat.
Selain aspek kesejahteraan hewan, kondisi ini juga berdampak pada kelayakan daging sapi untuk dikonsumsi.
Para pemilik usaha pemotongan hewan ternak enggan menggunakan sapi piungan.
Namun distribusi sapi yang tidak bisa ditebak membuat pemilik usaha kadang mendapatkan kondisi daging yang tidak segar.
Dari segi kualitas beda banget lah.
Bedanya dari tekstur warna, dari bau juga beda sama daging yang benar-benar sapi fresh, sapi ternak gitu loh.
Ya. Nah, orang-orang penjual daging di sini mau nggak sih Mas ngambil daging di rumah?
Kalau mungkin kalau nggak tahu diantar sapi dari mana mungkin bisa.
Soalnya kan kita nggak bisa bedain, oh ini sapi dari sini, dari sini kan kita nggak tahu.
Mungkin dari Piyungan dijual ke pasar juga bisa.
Nah, di pasar mungkin bobot sama harganya masuk ya kita ambil.
Daging hewan yang tercemar jika dikonsumsi manusia secara terus-menerus bisa menimbulkan dampak serius.
Kalau kayak patogen ataupun logam berat itu ya bisa sampai ke cancer, kemudian paling anu pasti diare gitu, inflamasi di saluran pencernaan gitu ya.
Jadi itu yang mungkin banyak terjadi.
Kalau orang-orang makan yang nggak sehat atau kemudian tercemar oleh senyawa beracun kan paling nggak langsung diare pertama gitu ya.
Dan kalau itu tertimbun terus, tertimbun terus ya bisanya bahaya sampai cancer gitu.
Meski dengan tegas melarang pelepasan hewan ternak di TPA Piyungan, Dinas Pertanian dan Ketahanan Pangan Provinsi Daerah Istimewa Yogyakarta belum mampu secara masif melakukan evakuasi hewan ternak.
Pemerintah daerah saat ini fokus untuk melakukan pengawasan untuk peredaran daging sapi di pasaran.
Kalau khusus memantau sana memang kami belum ya, belum.
Tapi manakala kita memantau kesehatan daging yang ada di pasaran, ini kita selalu lakukan.
Kan kita ada tim pengendali inflasi daerah.
Pengendalian dan pemilahan sampah agar tidak semuanya berujung di TPA ini menjadi salah satu kunci untuk menyelamatkan hewan-hewan.
Dan peredaran daging sapi yang dikonsumsi oleh masyarakat.
Tidak.
Pola yang lama harus diubah betul.
komunikasi kepala pembangunan
Mengelola sampah di sebuah wilayah sejatinya adalah tugas bersama.
Masyarakat dan pemerintah harus bahu-membahu agar sampah tidak menjadi bom waktu yang menghasilkan masalah di semua aspek kehidupan.
Untuk TPA Piyungan, skema pengolahan sampah menggunakan teknologi tengah disiapkan pemerintah setempat yang akan bekerja sama dengan pihak swasta.
ditargetkan pada dua ribu dua puluh enam
2026, Piyungan tidak lagi akan menampung sampah tanpa diolah.
Kalau beberapa kota ya, jadi mungkin Surabaya, mungkin Solo, mungkin Cilacap itu pun juga sudah ada.
Dan masing-masing daerah memiliki karakter dan tingkat ekonomis tertentu.
Nah, untuk Jogja ini untuk sementara waktu kita akan hasil kajian itu mengatakan bahwa.
Yang paling ekonomis untuk sampah di Jogja akan memakai mechanical biological treatment.
Sementara menunggu solusi jangka panjang, pemerintah perlu mendorong edukasi.
Mengenai pengelolaan sampah dari sumbernya kepada masyarakat.
Yang tidak kalah pentingnya adalah tentu saja tidak pola yang lama harus diubah betul. Gitu.
Sehingga nanti yang masuk ke piyungan, new piyungan itu katakan seperti itu adalah hanya sampah residu saja.
Nah, yang lainnya ke mana? Itulah peran serta masyarakat yang harus bertanggung jawab mengurangi dan sebagian juga mengolah.
Nah, tentu saja di situ juga masyarakat kalau tidak ada edukasi, tidak ada sosialisasi, itu juga mungkin gagap.
Kadang mulai yang paling dasar saja, memilah sampah.
Pengelolaan sampah sejak dini menjadi penting agar budaya lama seperti yang terjadi saat ini perlahan hilang.
Setidaknya hal itulah yang diyakini oleh pengurus salah satu taman belajar Among Siwi.
Di Dusun Pandes, Desa Panggung Harjo, Kabupaten Bantul.
Salah satu cara untuk mengatasi permasalahan sampah adalah dengan mengelompokkan sampah dari lingkup terkecil, termasuk di sekolah ini.
Di mana guru salah satu TK ini mengajarkan.
Bagaimana anak-anak seusia dini sudah diajarkan untuk memilah sampah di awal.
Agar mereka bisa memahami bahwa pemilahan sampah juga perlu dilakukan di lingkungan terkecil.
Sejak berdiri pada 2011, sekolah ini mewajibkan orang tua dan siswa untuk membawa sampah non-organik sebagai alat pembayaran.
Jadi waktu itu kita berpikir sampah.
Udah di mana-mana, kemudian gimana sih supaya sampah itu lebih bermakna.
Nggak hanya sekedar sampah yang dibuang tidak ada nilainya, tapi kita buat lebih bernilai.
Akhirnya kita satu yang pertama, lembaga pendidikan ini berdasarkan tentang lingkungan sekitar.
Jadi kita SPP-nya pakai sampah.
Sistem ini disambut baik orang tua siswa.
Selain meringankan biaya bulanan, orang tua senang anak-anak mulai menyadari cara pengolahan sampah di rumah.
Sampah yang dikumpulkan di sekolah kemudian dibawa ke Bank Sampah Panggungharjo untuk ditabung dalam bentuk tabungan emas.
Ada banyak cara bagi sebuah lingkungan untuk bisa mandiri dalam pengelolaan sampahnya.
Dalam rangka meminimalkan pembuangan sampah dari lingkungan di Dusun Karangploso,
Desa Sitimulyo, Kecamatan Piyungan, Bantul.
Para ibu yang tergabung dalam Bank Sampah Karangploso menginisiasi pembuatan ekoenzim dari sisa sampah organik rumah tangga.
Cairan ekoenzim memiliki manfaat khususnya bagi rumah tangga.
Sejauh ini warga menggunakan hasil ekoenzim untuk kebutuhan rumah tangga.
Ecoenzim itu adalah larutan, jadi larutan multifungsi.
Itu hasil fermentasi dari tiga bahan, yaitu air, kemudian molase.
Molase itu gula tetes tebu atau mungkin istilahnya ada yang gula merah tebu.
Kemudian yang ketiga adalah BO.
BU itu bahan organik. Nah, bahan organik di sini adalah yang diutamakan adalah kulit buah.
Kulit buah yang masih layak.
Proses pemilahan dan pengolahan sampah di dusun ini sudah dilakukan sejak 2008.
Diperlukan kerja ekstra untuk membuat lebih dari 40 keluarga terlibat aktif dalam pengolahan sampah secara mandiri.
Tapi harus masyarakat harus mau nggak mau harus menyadari semuanya itu, Pak.
Karena apa ya tadi, kita kalau tidak sedini mungkin berlatih seperti itu.
Sampah nanti ada mau dibuang ke mana? Tidak ada tempatnya untuk provinsi.
DI itu. Karena mau ada penutupan sampah itu.
Edukasi mengenai pengelolaan sampah menjadi langkah paling realistis.
Yang bisa dilakukan untuk permasalahan di Yogyakarta.
Jika budaya baru membuang sampah diterapkan,
Persoalan sampah di Kota Gudeg akan terurai dan tidak menjadi bom waktu.
Masyarakat itu mulai dibudayakan harus memilah.
Kenapa harus ada pemilihan di tingkat masyarakat?
Karena sampah itu sebagian besar adalah sampah organik.
Dan itu biasanya adalah kita kenal juga sebagai sampah basah.
yang dod resisten dan administrasi tuh persel conversations dengan bagian jaki

jangan windows sepuluh berbeda juga

gak ada yang menung discoverright in here
anak anak orang denver juga tetem